Saudara, pantauan arus balik gerbang tol Cikatama terpantau lengang pagi hingga siang hari ini.
Rekayasa lalu lintas satu arah atau one way dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung Kabupaten Semarang.
Hingga kilometer 72 gerbang tol Cikatama kini diberhentikan.
Siang ini, saudara, terpantau tidak ada kepadatan di sepanjang jalur tol Cikampek Utama.
Lalu lintas di kedua jalur sudah kembali dibuka secara normal.
Hanya rekayasa lalu lintas kontraflow dari kilometer 70 hingga 47 yang sementara ini masih diberlakukan.
Lalu bagaimana situasi di gerbang tol Cikatama? Kita tanyakan pada jurnalis Kompas TV Veronica Kartono.
Kendaraan baik di sepanjang gerbang tol gardu utama maupun gardu satelit.
Total hari ini Jasa Marga membuka seluruh gardu tolnya sebanyak 31 buah dan 3 gardu tambahan.
Jadi totalnya ada 34 gardu yang dibuka pada hari ini dan semuanya tidak ada antrian panjang.
Tadi sempat ada kunjungan dari Kakor Lantas Irjen Aan Suhanan.
Di mana beliau menyampaikan evaluasi terkait dengan kinerja arus balik.
Dan arus mudik di Lebaran 2024 ini.
Terkait dengan khusus arus balik sendiri, ini merupakan sebuah keberhasilan.
Karena lalu lintas berjalan dengan lancar dan sampai dengan saat ini.
Rekayasa lalu lintas sudah diberhentikan, khusus rekayasa lalu lintas one way atau satu arah.
Mulai dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung sampai dengan kilometer 72 ruas jalan tol Cikopo Palimanan.
Nah, terkait dengan apakah akan diberlakukan, ini kami masih terus menunggu.
Tapi jika melihat pantauan terkini, ini sudah tidak ada lagi rekayasa lalu lintas yang diberlakukan.
Tapi memang dari kilometer 70 sampai dengan kilometer 47 ini nanti apakah akan dilihat akan dibuka kontraflow sebanyak dua lajur.
Karena mengingat lalu lintas yang dari arah Semarang, dari arah Transjawa maupun yang dari arah Bandung ini sudah terpantau landai.
Selain dengan rekayasa lalu lintas baik itu one way.
Satu arah maupun kontraflow.
Irjen Aan Suhanan juga sempat menyinggung soal dengan penurunan dari angka kecelakaan begitu ya.
Jadi khusus untuk arus mudik dan arus balik di Lebaran 2024 ini merupakan sebuah pencapaian.
Karena jumlah dari kecelakaan ini menurun sebanyak 17%. Ini untuk kecelakaan yang menyebabkan meninggal dunia ini menurun sebanyak 17% begitu. Itu untuk kecelakaan.
Kemudian untuk dengan jalur arteri sendiri ini juga terpantau ramai namun lancar hingga saat ini, belum ada penumpukan yang menyebabkan kepadatan yang berarti begitu.
Secara umum, Irjen Aan Suhanan juga mengatakan bahwa kita sudah melewati puncak dari arus balik.
Karena puncak dari arus balik ini sendiri terjadi tadi malam sampai dengan tadi pagi, Glenis.
Jadi 15 April malam sampai dengan
April subuh pukul 6 pagi ini tepatnya terdapat sekitar 162 ribu kendaraan yang melintasi gerbang tol Cikampek Utama.
Di mana yang menjadi titik kepadatan memang di kilometer 64.
Namun kini kita sudah melewati arus balik, puncak dari arus balik, dan memang diperkirakan masih ada sekitar 200 ribu kendaraan.
Yang belum balik ke arah Jakarta itu untuk dari gerbang tol Cikampek Utama sendiri.
Jika digabungkan dengan tiga gardu tol utama lainnya, tiga gerbang tol utama lainnya, yakni dari gerbang tol Kalihurip Utama,
Gerbang tol Ciawi dan gerbang tol Cikupa ini masih ada sekitar 640 ribu kendaraan yang belum kembali ke arah Jakarta.
Namun jangan khawatir karena berdasarkan pantauan kami dan berdasarkan informasi yang kami dapatkan pula dari pihak Jasa Marga dan Korlantas.
Lalu lintas masih terpantau landai, masih terpantau lengang, dan ini memang sudah terdistribusi begitu.
Kemacetannya karena kita sudah melewati puncak dari arus balik yang memang terjadi tadi malam sampai dengan tadi pagi maksimal pukul 6 pagi.
Baik, terima kasih jurnalis Kompas TV Veronica Kartono, selamat bertugas kembali.